Kita beralih ke informasi lainnya.
Komisi Pemberantasan Korupsi akhirnya memindahkan penahanan Wali Kota Madiun nonaktif Bambang Irianto ke rumah tahanan Medaeng, Sidoarjo.
Bambang Irianto akan menempati blok tahanan khusus Tipikor sambil menunggu proses persidangan.
Bambang Irianto tiba di Rutan Medaeng Selasa sore, dikawal penyidik KPK mengenakan rompi khusus tahanan KPK warna oranye.
Begitu turun dari mobil, wali kota nonaktif Madiun ini langsung masuk ke dalam Rutan Medaeng.
Bambang Irianto dipindahkan dari Rutan KPK di Jakarta ke Rutan Medaeng karena proses pengadilannya akan digelar di Pengadilan Tipikor Surabaya.
KPK sebelumnya menetapkan Bambang Irianto sebagai tersangka kasus tindak pidana korupsi pembangunan Pasar Besar Kota Madiun senilai 76,5 miliar rupiah tahun 2011 silam.
Di dalam Rutan Medaeng, Bambang Irianto.
Akan menempati Blok H khusus tahanan tipikor bersama 20 orang tahanan tipikor lainnya.
Sama semua, jadi proses pertama melalui proses mapenaling ya, semua mengalami proses itu.
Kemudian kita lihat nanti perkembangannya. Jadi ada juga blok khusus Tipikor, untuk tahanan Tipikor ada di sana. Nanti kita kumpulkan di tempat mereka.
Meski pejabat nonaktif, Kepala Rutan Medaeng menegaskan.
Tidak ada perlakuan khusus pada tahanan pejabat dan akan memperlakukan sama dengan tahanan lain. Riko Hardiansyah.